Ada yang batal satu.
Banyak orang di luar sana mungkin ketar-ketir.
Tapi nyatanya begitu dinikmati oleh siapa pun yang terlibat di

Yang selalu saya ulang-ulang adalah bahwa agenda ke depan ini.
Adalah agenda menghidupkan Gus Dur.
Imajinasi masyarakat, imajinasi teman-teman semua tentang Gus Dur.
Apa yang saya maksud dengan menghidupkan kultur. Kiai Said. Kiai Said. Kiai Said.